Kita beralih ke informasi selanjutnya, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto.
Kamis siang menggelar konferensi pers menanggapi aksi massa di gedung DPR pada 24 dan 25 September 2019.
Wiranto menyesalkan demonstrasi beberapa hari ini yang menurutnya diambil alih oleh pihak lain yang berupaya membuat kekacauan.
Wiranto menduga para perusuh itu mencoba menggagalkan pelantikan presiden dan wakil presiden.
Telah cukup bukti bahwa mereka ingin menduduki DPR dan MPR, ya, agar tidak dapat tugasnya, dalam arti DPR tidak dapat dilantik.
Dan lebih jauh lagi, tujuan akhirnya adalah menggagalkan pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih.
Penanganan aksi unjuk rasa yang sudah berlangsung sejak Selasa kemarin mengakibatkan ratusan mahasiswa harus menjalani perawatan.
Penanganan aksi yang represif ini juga mendapat kritik dari sejumlah pihak.
Kami sudah terhubung dengan pengamat kepolisian,
Bambang Rukminto. Selamat sore, Pak Bambang.
Selamat sore, Mbak Eva.
Pak Bambang, bagaimana tanggapan Anda melihat penanganan aksi mahasiswa dan pelajar oleh polisi kemarin dan juga hari ini, Pak?
Eskalasi kerusuhan yang ada, kericuan yang ada di unjuk rasa itu tidak bisa dihindari.
Insiden-insiden yang ada dalam sebuah aksi itu tidak bisa dihindari.
Adalah sebuah keniscayaan.
Penanganan kepolisian harus kembali kepada SOP bahwa polisi adalah pelayan, pengayom dan pelindung masyarakat.
Makanya dalam konteks unjuk rasa ini polisi adalah fasilitator dan mediator aspirasi pengunjuk rasa kepada pihak yang dituntut.
Dalam penanganan.
Dalam penanganan kasus unjuk rasa represivitas aparat itu yang kita harus sesalkan.
Di situ terlihat bahwa komandan yang ada di lapangan tidak bisa mengendalikan anak buahnya.
Sehingga seolah olah pengunjuk rasa ini adalah musuh dari kepolisian.
Makanya komandan di lapangan harus disiplin pada SOP penanganan unjuk rasa.
Artinya Anda melihat polisi saat ini
Sudah bisa dikatakan terlalu represif terhadap para pengunjuk rasa?
Karena Pak Bambang, kalau kemudian kita lihat ada beberapa mahasiswa yang menjadi korban di Jakarta.
Ada kemudian tadi saja baru saja saya melakukan wawancara melalui telepon di Kendari, ada dua mahasiswa yang satu meninggal dunia, kemudian satu dalam kondisi kritis.
Saya rasa seperti itu, Pak.
Polisi tidak mempunyai SOP, tidak menjalankan SOP-nya.
Yang tegas dalam melaksanakan penanganan unjuk rasa.
Ini terbukti bahwa banyak anggota yang keluar dari wilayah-wilayah yang diamankan oleh kepolisian.
Wilayah-wilayah yang menjadi titik poin dari unjuk rasa.
Ini juga tampak bahwa dibawa ke ranah personal.
Bahwa pengunjuk rasa.
Ini seolah olah menyerang personil aparat kepolisian.
Sehingga penanganannya pun penanganan personil.
Padahal kepolisian ini adalah aparatur negara.
Tampak sekali emosi dari anggota kepolisian dalam penanganan pengunjuk rasa.
Baik siapa pun yang ada di dalam lingkaran unjuk rasa itu harus dilindungi.
Oke, mengapa Anda menilai bahwa ini
Sudah kemudian tidak sesuai dengan SOP.
Kemudian sudah melibatkan emosi.
Sudah bersifat personal.
Apakah memang ada protap yang Anda lihat dilanggar dalam menangani aksi?
Kalau kemudian kita lihat kemarin memang sebagian memang sudah tidak terkendali begitu, Pak Bambang.
Saya kira jauh sekali dari prosedur.
Ini problemnya adalah ketidakdisiplinan anggota yang ada di lapangan.
Terlepas dari ketidakdisiplinan.
Kerusuhan yang terjadi ini juga tidak diselesaikan dengan cermat.
Substansi dari tuntutan mahasiswa ini kan tidak dijawab.
Diabaikan oleh pemerintah.
Makanya ini akan semakin meluas bila tidak ditangani dengan cermat.
Represivitas aparat, pengabaian dan pengabaian tuntutan ini akan.
Jadi pemicu bahwa unjuk rasa ini akan semakin meluas.
Protap apa atau SOP apa sebetulnya kalau Anda lihat dari kemudian video-video yang ditayangkan oleh media massa?
Dan juga mungkin sebagian dari media sosial.
Protap dan SOP apa sebetulnya yang Anda lihat dilanggar di sini, Pak Bambang?
Salah satunya adalah keluar dari area poin unjuk rasa.
Banyak anggota yang mengejar pengunjuk rasa.
Sampai di luar wilayah.
Di luar wilayah unjuk rasa.
Ini sangat disayangkan sekali.
Akibatnya banyak orang yang bukan pengunjuk rasa atau apa jadi menjadi salah sasaran.
Mereka dipukuli atau secara personel, padahal mereka juga bukan pengunjuk rasa.
Ini salah sasaran ini yang sangat disayangkan.
Ini terjadi karena mereka keluar dari titik poin tempat unjuk lokasi dari unjuk rasa itu. Gitu.
Pak Bambang, kalau kemudian tadi Anda katakan ada yang kemudian polisi melibatkan emosi,
Melibatkan personil begitu ya.
Apa kemudian yang tidak benar begitu ya dalam penanganan yang berlangsung kemarin?
apakah memang dari sisi psikologis ini ada kemungkinan
Psikologis ini ada kesalahan begitu dalam polisi bersikap menangani aksi unjuk rasa?
Secara psikologis itu sangat manusiawi ketika dalam situasi yang chaos itu emosional.
Tapi terlepas dari situ ada mindset di kepolisian bahwa seolah olah kepolisian ini menjadi sponsor.
Dari.
Tuntutan mahasiswa yang di.
tuntutan mahasiswa yang di
Yang dituntut oleh mahasiswa.
Seolah olah polisi ini menjadi sponsor dari penolakan capim yang bermasalah.
Atau penolakan undang-undang KPK.
Ini yang menjadi problem.
Makanya polisi seharusnya tidak seperti itu.
Kembali ke tupoksinya.
Menjadi pelayan dan pelindung masyarakat.
Bukan menjadi sponsor dari undang-undang.
Oke, terakhir Pak Bambang, kemudian aksi unjuk rasa ini kelihatannya belum akan berakhir.
Untuk ke depannya menurut Anda bagaimana seharusnya polisi dalam menangani aksi yang berlangsung dan tentunya juga yang sudah tidak terkendali?
Kembali ke awal yang sudah saya sampaikan tadi.
Polisi harus menjadi fasilitator atau menjadi mediator.
Atau dalam jargon polisi harus melayani masyarakat.
Melayani dalam hari ini mengarahkan pengunjuk rasa untuk menyampaikan aspirasinya.
Pengunjuk rasa ini bukan musuh dari kepolisian.
Dan polisi juga bukan musuh dari masyarakat.
Makanya selain itu juga diharapkan pernyataan pernyataan dari para petinggi itu tidak mengaburkan substansi masalah.
Yakni tuntutan mahasiswa dengan mengaburkan tuntutan mahasiswa dengan aksi, dengan isu penunggangan.
Dengan isu upaya pelengseran.
penggal.
Dan itu sangat jauh dari tuntutan mahasiswa.
Ini sangat disayangkan sekali.
Dan itu sebaiknya tidak dilakukan.
Dan kembali kepada substansi yang dituntut mahasiswa.
Ya, ini undang-undang yang penolakan undang-undang yang bermasalah.
Begitu, Mbak Eva.
Baiklah Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian.
Terima kasih atas analisa Anda di CNN Indonesia Newsroom.